Mencapai kemuliaan bulan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa? Sehat? Alhamdulillah, bagus.
Mudah-mudahan senantiasa diberikan kekuatan, keberkahan, dan yang utama maghfirah, ampunan.
Allah Subhanahu wa taala. Saat ini dunia sedang digemparkan dengan Brexit, yaitu keadaan di mana
Masyarakat Inggris ingin keluar dari Uni Eropa. Mereka memutuskan meninggalkan Eropa lewat.
Referendum yang bersejarah. Hasil referendum tersebut tentu saja membawa berbagai implikasi.
Bukan hanya untuk Inggris dan Uni Eropa sebagai pihak yang terlibat.
Langsung, tetapi juga dunia internasional akan mengingat Uni Eropa dan.
Inggris merupakan satu kesatuan utama dalam dinamika politik dan ekonomi global. Kita
Mendengar bagaimana kekhawatiran-kekhawatiran akan terjadi, yaitu jatuhnya nilai mata uang.
Turunnya gerakan-gerakan ekonomi dan juga banyak hal-hal yang lain termasuk juga geopolitik.
Terjadi? Fenomena seperti ini awalnya akibat dari masyarakat yang khawatir karena ketika Uni Eropa.
Terjadi, semua boleh berlalu lalang hilir mudik dalam satu kesatuan Uni Eropa. Maka yang dikhawatirkan
Adalah kedaulatan, kemudian upah yang lebih rendah, persaingan yang lebih ketat. Dan akhirnya mereka
Memutuskan untuk keluar. Tetapi yang terjadi sungguh.
lebih jauh dari k synchronisasi rasa empat puluh empat hai yang utama dan tiga road dengannya yangcale prc
Namun yang saya ingin sampaikan adalah dinamika secara spiritual.
Ingatlah bahwa manusia itu senantiasa ingin bersatu.
Dari mulai kelompok, awalnya keluarga, kelompok, kemudian bersuku-suku, berbangsa-bangsa, dan akhirnya menyatu.
Itu sudah dijelaskan di dalam Al-Quran. Fenomena global.
Ketika Al-Quran mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayuhan nas.
Manusia itu dilahirkan berkeluarga, berkelompok-kelompok, dan berbangsa, akhirnya menyatu.
Artinya, dunia semakin lama menjadi satu.
Dunia semakin lama semakin menjadi satu kesatuan yang disebut dengan era globalisasi atau era penyatuan.
Namun yang terjadi adalah sesuatu yang terbalik di Inggris.
Mereka justru ingin keluar dari persatuan.
Dan ketika fenomena ini terjadi adalah dampaknya bukan hanya politik tetapi ekonomi global.
Bahkan juga ada yang terjadi penurunan-penurunan mata uang.
Ini semua akibat kita keluar dari nilai-nilai penyatuan.
Pertanyaannya, apa yang membuat penyatuan ini menjadi harapan manusia?
Kenapa kita suka bersatu?
Contoh, kalau satu RT akan suka dengan satu RW.
Satu RW, satu kelurahan.
Satu kelurahan, kemudian menjadi satu kecamatan.
Akhirnya menjadi satu negara.
Satu negara menjadi ekonomi ASEAN.
Manusia memang diciptakan untuk satu.
Karena manusia dilahirkan fitrahnya bersatu.
Apa yang mendorong keinginan manusia untuk bersatu?
keinginan manusia untuk bersatu
Keinginan tersebutlah yang sesungguhnya hidup di hati manusia.
Kalau kita baca bukunya Thomas Friedman.
Yaitu fenomena manusia menjadi satu.
Apakah ketika tembok Berlin diruntuhkan?
Ataupun fenomena ketika era internet manusia mulai menjadi satu.
Adalah fenomena yang sudah dijelaskan di dalam Al-Quran.
Maka siapa saja yang keluar dari fitrah penyatuan.
Maka akan menerima goncangan.
Itulah yang terjadi ketika Brexit yang merupakan titik ketika manusia mencoba keluar dari fitrah yang Allah tentukan.
Fitrah manusia adalah bersatu.
Mengapa manusia bersatu?
Dorongan, tarikan, energi dari Allah Al-Ahad yang Maha Satu.
Yang senantiasa menyatukan kelompok-kelompok dalam kesatuan yang disebut dengan
Global.
Inilah sesungguhnya ajaran Tauhid Ibrahim alaihissalam.
Ketika semuanya bertawaf.
Berbagai suku, berbagai bangsa.
Dari mulai kulit putih, kulit kuning, hingga kulit hitam.
Semuanya bertawaf menghadap Allah dengan kalimat.
Artinya, era penyatuan tidak bisa lagi dihindari.
Era penyatuan manusia global.
Tidak bisa lagi dipungkiri.
Karena ini sudah dijelaskan dalam Al-Quran.
Karena nasu ummata wahidah.
Manusia sesungguhnya satu umat saja.
Bahwa manusia akan senantiasa ingat kepada Allah Al-Ahad yang Maha Satu.
Bukan hanya sifat, tapi energi seluruh alam semesta menuju Allah yang satu.
Karena diciptakan oleh Allah yang satu.
karena diciptakan oleh allah yang satu
Bukalah mata hati kita.
Bagaimana kekuasaan Allah yang membuat dunia berada dalam genggamannya.
Dan ketika manusia mencoba keluar dari era-era penyatuan yang terjadi kegoncangan.
Seperti era Brexit yang sedang dihadapi oleh dunia.
Mari buka mata hati kita, buka jiwa kita, kita melihat kebenaran tersebut.
Katakan, Allahumma ya Allah ya Ahad.
Satukanlah kami di seluruh muka bumi dengan hati penuh kasih sayang dan cinta.
Jauhkanlah kami dari egoisme yang merasa paling hebat, merasa paling benar.
Jauhkan kami menjadi orang yang sombong atau bangsa yang merasa paling tinggi dibandingkan dengan bangsa yang lain.
Satukanlah kami sebagai hambamu di muka bumi.
Seperti yang diajarkan Nabi Ibrahim alaihissalam.
Bahwa manusia sesungguhnya satu kesatuan yang saling terikat.
Jernihkan hati kami, sucikan hati kami.
Amin ya robbal alamin.